Alhamdulillah Pak, mulai dari memang dari awal-awal kita berdiri memang banyak tantangan di situ.
Karena asap cair ini kalau pas kita timbang karetnya memang nggak ada airnya, Pak.
Nah, sedangkan kalau kita pakai pupuk ataupun pakai cuka para, airnya masih tetap di dalam karetnya.
Tapi harganya tidak memadai.
Nah, setelah memakai asap cair, kami sosialisasikan ke masyarakat.
Alhamdulillah sampai sekarang masyarakat responnya positif.
Begitu juga desa-desa tetangga.
Pulau Sumatera memiliki struktur tanah yang bervariasi tingkat kesuburannya.
Sebagian wilayahnya memiliki keragaman hayati di hutan hujan tropis, namun sebagian lainnya lebih cocok dijadikan tanah perkebunan.
Provinsi Sumatera Selatan merupakan salah satu provinsi yang banyak memiliki kebun sawit dan karet.
Pengelolaannya ada yang dilakukan perusahaan, ada juga yang oleh warga secara swadaya.
Kabupaten Musi Banyuasin yang berjarak sekitar 130 km dari ibu kota provinsi merupakan satu contoh.
Sebagai daerah transmigrasi sejak tahun 90-an, kebun-kebun ini sebagian dimiliki transmigran.
Inilah sumber mata pencaharian utama mereka.
Ya, kami masuk transmigrasi tahun 1900.
Kenapa kami masuk transmigrasi? Karena tertarik waktu itu transmigrasi adalah kebanyakan daerah transmigrasi itu mensejahterakan masyarakat.
Nah, di situ juga kami tertarik pertamanya ya dari pemerintah itu mendapatkan lahan untuk pertanian.

Beberapa kelompok transmigran saat itu dibekali pemerintah lahan sawit yang sudah jadi.
Namun, dalam perkembangannya, nilai jual sawit yang sering naik turun membuat mereka harus menanam tanaman produksi.
Petani di Desa Nusa Serasan, Kecamatan Sungai Lilin, Kabupaten Musi Banyuasin, memilih menanam karet.
Rudi Hartono adalah kepala desa Nusa Serasan yang menjabat sejak 2012 hingga Mei 2019.
Mengetahui potensi karet mampu mengimbangi harga sawit.
Ia mendukung warga untuk menambah lahan secara swadaya.
Semasa menjabat sebagai kepala desa, ia menargetkan karet yang dihasilkan harus bermutu baik.
Namun, demi memenuhi tuntutan menjaga sanitasi, produksi karet warga sebaiknya juga memperhatikan lingkungan.
Getah karet memiliki bau tak sedap.
Pada saat petani menderes pohon, karet yang menetes menyebarkan aroma menyengat seperti kotoran.

Untuk menghilangkannya, beberapa obat digunakan.
Namun, zat tambahan itu tidak mampu menghilangkan bau secara optimal.
Karena memiliki bau yang tak sedap, karet perlu ditambah zat tertentu di getah yang sudah disadap.
Namun, pemakaian zat tambahan itu dapat membawa dampak kurang bagus terhadap elastisitas karet.
Kualitas bahan olahan karet rakyat atau disingkat bokar sangat menentukan harga jual.
Di situlah letak hal yang membedakan harga.
disitulah letak hal yang membedakan harga jual

jika anggaran tersebut tidak bisa menyebarkan teman teman akan minta dukungan dari karet
Rudi Hartono sebagai kepala desa saat itu tertarik mengembangkan olahan asap cair sebagai zat tambahan pada karet.
Asap cair yang dimaksud adalah cairan hasil penyulingan pembakaran batok kelapa.
Menggunakan mesin yang didapat dari sumbangan, asap cair yang dihasilkan perlahan mulai melayani kebutuhan petani.

Pertama kali kami berdirinya pabrik asap cair itu dari Dinas PMD, Pemberdayaan Desa Kabupaten, Pak.
Kami pernah diajak latihan ke daerah Subang, yaitu LIPI.
Nah, di situlah kami tertarik untuk membuat asap cair.
Setelah itu 2015 kami mendapatkan dana dari APBN, dana desa, pembuatan gedung.
Dana desa dari anggaran pendapatan dan belanja nasional atau APBN ikut berperan mengembangkan inovasi baru Desa Nusa Serasan mulai 2015.
Sebuah gedung berdiri untuk menunjang proses produksi asap.
Cair sebagai zat tambahan karet yang berfungsi menghilangkan bau.
Proses penyulingan asap cair tidak terbilang rumit. Demikian juga dengan bahan bakunya.
Namun untuk menjadikan asap cair ini produk unggulan desa, jumlah yang dihasilkan harus lebih banyak lagi.
Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes sebagai program pemerintah melalui Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Membuat pihak desa mampu menambah kapasitas produksi.
Itu ada penambahan modal untuk BUMDes kurang lebih 134 juta biar BUMDesnya berjalan yang untuk pembuatan asap cair.
Petani Desa Nusa Serasan.
Perlahan beralih dari gaya konvensional ke pola yang lebih modern dengan memanfaatkan potensi desa.
Mereka mulai memanfaatkan asap cair untuk campuran olahan karet.
Ya, karet itu, Pak.
Menjadi kayak pisau yang bermata dua.
Di sebelah sisi menguntungkan.
Cuman di sisi lain pun ada katakanlah semacam pencemaran lingkungan.
Dan itu tidak bisa dihindari karena itu memang sudah kodratnya karet.
Karena di situ ada bahan-bahan tertentu yang mudah dilarutkan oleh bakteri.
Tapi semenjak diketemukannya.
Pembeku yang menggunakan asap cair itu sangat membantu.
Desa Nusa Serasan memiliki penduduk sekitar.
Desa yang berdiri pada 1990 ini adalah lokasi perkebunan inti rakyat transmigrasi atau disingkat Pirtrans.
Kebun sawit cetakan pemerintah yang kemudian diserahkan kepada warga bersifat plasma.
Di mana perusahaan pengolahan sawit ikut berperan di dalamnya.
Hingga saat ini, sekitar 1.000 hektare sawit plasma ditambah 400 hektare sawit swadaya.
Desa yang dihuni 800 keluarga.
Sawit menjadi tulang punggung perekonomian desa yang berada di pinggir jalan lintas timur Sumatera, ruas Palembang Jambi.
Meskipun sawit mendominasi, prinsip ketahanan ekonomi juga menjadi perhatian.
Untuk itulah, warga desa Nusa Serasan mengembangkan usaha dengan membuka kebun karet secara swadaya.
Prinsip swadaya berarti membeli sendiri, bukan pemberian pemerintah.
Inilah potensi desa dalam konteks subsektor perkebunan di sektor pertanian.
Kebun karet seluas 300 hektar milik warga desa Nusa Serasan mengiringi popularitas sawit yang lebih dulu mengambil panggung.
Sebetulnya bertani karet itu ya boleh dikatakan kendalanya itu nggak ada, Pak.
Cuman harga karet yang fluktuatif aja.
Di setiap hari kan kadang ada perubahan harga, nggak sampai bulanan, Pak.
Kalau di bulan-bulan ini, Pak, kalau karet-karet yang dijual secara individu-individu itu hanya di kisaran harga 7.500 sampai 8.000.
Tapi kalau kita bisa bersatu, kita ikut pelelangan, kita bisa mencapai harga di 9.600.
Dan itu sudah sangat membantu.
Hadirnya karet sebagai komoditas penunjang warga desa menjadi celah yang dibaca BUMDes Karya Utama.
Badan usaha milik desa yang menguasai proses produksi asap cair ini membaca peluang.
Asap cair sebagai zat pencampur karet perlahan memiliki pasar.
Petani karet khususnya merasa terbantu dengan adanya.
Cair produksi BUMDes ini.
Harga yang bersaing dengan produk sejenis dan stok yang selalu tersedia mempermudah petani mengolah karetnya.
Ya, karet itu, Pak, memang menjadi kayak pisau yang bermata dua.
Di sebelah sisi menguntungkan.
Cuman di sisi lain pun ada katakanlah semacam pencemaran lingkungan.
Dan itu tidak bisa dihindari.
Karena itu memang sudah kodratnya karet.
Karena di situ ada bahan-bahan tertentu yang mudah dilarutkan oleh bakteri.
Tapi semenjak diketemukannya pembeku yang menggunakan asap cair, itu sangat membantu.
Adalah Ahmad Fajari, seorang pemuda desa yang kini memimpin BUMDes Karya Utama dalam produksi asap cair.
Kandungan zat yang lebih ramah lingkungan.
Adalah kelebihan produk yang memakai merek ayam jago ini.
Ia dan pengurus BUMDes mampu menghasilkan hingga 80 liter per hari.
Sejak mesin penyulingan disumbangkan oleh instansi pemerintah.
BUMDes Karya Utama tidak hanya menghasilkan asap cair untuk suplai desa Nusa Serasan.
Namun hingga ke desa lainnya.
Saya pengen tahu nih, dulu proses terbentuknya tempat pengolahan asap cair dulu atau BUMDes dulu, Mas?
Sebelum BUMDes ini didirikan, ini kan sudah ada nih pabrik mini asap cair ini.
Sudah ada ini di tahun 2015 gedung ini dibuat.
Kemudian 2016 dapatlah kita alat-alat ini dari APBN, dari LIPI alat-alat ini.
Dapatkan dari LIPI Subang.
Nah, kemudian pada bulan November tahun 2016.
Itu diadakanlah, dilakukanlah musdes atau musyawarah desa.
Yang dituangkan dalam Perdes nomor 4 tahun 2016, maka didirikanlah BUMDes.
Nah, salah satu amanat dari Perdes tadi itu adalah mengamanatkan BUMDes untuk mengelola pabrik mini asap cair ini.
proses penyulingan ini
Proses penyulingan ini.
Menghasilkan tiga kelas asap cair.
Grade 3 diperuntukkan untuk pembeku karet.
Asap cair tersedia dalam dua ukuran kemasan, masing-masing 1 dan setengah liter.
Harga jual botol 1 liter Rp18.000.
Untuk setengah liter Rp10.000.
Nah, yang kita pegang sekarang ini adalah grade 3 dari proses penyulingan di sini ya, Mas ya. Betul, betul, Ini untuk
Karet tentunya. Grade.
Kalau grade 2 itu adalah biasanya kita aplikasikan untuk pengawet makanan.
Misalkan kita akan buat ikan asap, daging asap.
Itu bisa menggunakan yang grade 2.
Sedangkan yang grade 1 itu adalah kualitas yang paling bagus, itu adalah.
Bisa juga kita aplikasikan untuk pengawet makanan.
Misalkan sebagai pengawet mie, pengawet tahu, dan sebagainya.
Jadi kalau selama ini untuk pengawet mie,
Pengawet tahu itu menggunakan formalin atau bahan-bahan lain yang berbahaya.
Kalau menggunakan ini lebih aman.
Jadi kalau kami petani itu sangat-sangat setuju dan sangat mendukung untuk selalu menggunakan asap cair.
Bahkan kami akan meninggalkan pembeku-pembeku yang bersifat asam keras.
Pentingnya penggunaan zat pendukung pertanian yang ramah lingkungan membawa pemahaman baru bagi petani.
Kantuni, transmigran asal Ponorogo, Jawa Timur, kini menggunakan asap cair produksi BUMDes Karya Utama.
Saat ini ia memiliki 6 hektare kebun karet.
Dua hektare sudah bisa dideres, sementara empat lainnya masih menunggu siap produksi.
Ya, soal harga bisa bersaing karena karetnya itu mutunya bagus.
Kemudian soal ramah lingkungan, misalnya kena batang itu nggak membahayakan.
Kemudian ke ini misalnya percikan-percikan ke tangan juga, kalau pakai coka itu ke tangan itu bahaya juga.
Tapi kalau asap cair itu nggak masalah misalnya kena-kena.
Tangan kena. Kemudian masalah baunya itu sama sekali enggak.
Kalau pakai yang lain itu baunya luar biasa.
Mungkin bapak kalau misalnya lewat gitu aja nggak tahan kan.
Kualitas produk yang bagus rupanya menguntungkan petani.
Saat proses lelang, karet yang menggunakan asap cair mampu bersaing dengan bokar yang menggunakan zat.
Untuk itulah, BUMDes Karya Utama terus memperluas pemasaran.
Oke, proses produksi sudah berjalan.
Terus kemudian kemasan juga rapi, saya lihat ini.
Nah, bagaimana dengan proses distribusi?
Nah, untuk distribusi pada awalnya kita kesulitan.
Pada awalnya kita kesulitan, kemudian kita berunding dengan teman-teman, kita berunding gimana nih?
Ini produksi kita numpuk sekian, sementara pemasarannya kayaknya.
Kok kurang.
Kemudian kita ambil tenaga marketingnya, kita rekrut teman-teman kita yang kayaknya memiliki jiwa skill ya, kemampuan tadi.
Kita beri mereka semacam kita masukin lah, kita beri masukan-masukan, kita beri mereka sedikit apa namanya, apa ya kita ngomongkannya.
Ya masukan tadi lah ya, kita beri masukan, kita wejang mereka tentang.
Pemasaran ini tadi.
Dan ternyata antusias masyarakat di luar desa kita juga luar biasa.
Permintaan yang semakin banyak tentu harus diantisipasi oleh BUMDes Karya Utama.
Saat ini produksi sudah mampu mencapai target.
Namun, pembenahan administratif harus terus dilakukan.
Seperti mengurus perizinan ke Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Khusus untuk produk penyulingan grade.
2 dan grade 1.
Inilah tantangan berat BUMDes yang diawaki lima orang pengurus ini.
Mencari selisih antara biaya produksi dengan harga jual sudah harus mereka pikirkan.
Menambah jumlah produksi dan menyewa tenaga pemasaran berdedikasi juga harus mereka mulai.
Beruntung, BUMDes Karya Utama keberadaannya mulai diperhitungkan.
Alat-alat ini adalah bukti.
Dinas Perindustrian Provinsi Sumatera Selatan.
Menyumbangkan seperangkat alat tambahan.
Mesin buatan Yogyakarta ini didatangkan untuk memperbaiki mutu asap cair.
Selain itu, mesin pengepresan plastik ikut menambah inventaris.
Untuk menghasilkan kemasan yang ongkosnya lebih murah dibandingkan botol plastik.
Sebagai petani, kami sangat-sangat setuju.
Dan kami memang berharap dengan sangat karena desa-desa lain itu sudah ada.
Sementara kalau Desa Nusa Serasan itu BUMDesnya akan menegakkan pelelangan.
Itu kami sangat mendukung.
Karena nanti kami tidak perlu jauh-jauh mengantar misalnya ke desa tetangga.
Jadi dari kebun cukup kita antar ke pool di mana BUMDes nanti mau bikin pelelangan.
Itu lebih efektif gitu.
Tidak.

Tempat pelelangan, inilah tantangan lain bagi BUMDes Karya Utama.
Sebagai mesin uang desa, BUMDes sudah sepantasnya melakukan usaha strategis.
Tempat pelelangan bisa menjadi perluasan untuk meningkatkan pendapatan desa.
Rencananya, BUMDes Karya Utama akan membidani berdirinya sarana pelelangan karet.
Petani tidak perlu khawatir soal harga karena BUMDes akan mematok harga pasar.
Yang tentunya berpihak kepada warga.
BUMDes akan berperan aktif sebagai perantara petani.
Dan pabrik pengolahan.
Ya bagus, kami setuju.
Karena dengan adanya.
Jadi petani itu yang diharapkan.
Kalau bisa di sini itu.
Dari BUMDes itu.
Itu kan sifatnya itu kan.
Mengangkat taraf hidup.
Punya karet semua.
Inilah Desa Nusa Serasan.
Yang sedang memanfaatkan peluang.
Potensi karet yang ada.
Layak menjadi pemicu lahirnya produk.
Unggulan khas desa diiringi.
Berkembangnya badan usaha.
Peran pemerintah, terutama Kemendes.
PDTT hanya sekadar.
Kembali kepada warga.
Sebanyak apa pun jika.
Tidak dimanfaatkan untuk produktivitas.
Berkelanjutan hanya sekedar.
Menjadi jalan, saluran air,
Atau bangunan yang tidak bernilai.
Jika dimanfaatkan untuk memutar.
Roda ekonomi lewat badan usaha.
Tentu warga sendiri yang akan merasakan.
Manfaatnya di kemudian hari.